Orientasi tugas itu semacam pembekalan awal.
Untuk mengenali, untuk mengidentifikasi.
Dan kemudian mengetahui apa yang menjadi
Ruang lingkup tugas, wewenang, dan tanggung jawab.
Dan juga sama-sama mengenali.
Sesama temannya satu tim di provinsinya masing-masing.
Dan sekretaris di KPU provinsi masing-masing.
Karena kan latar belakang para penyelenggara pemilu.
KPU Provinsi yang barusan dilantik.
Macam-macam pemilih, sehingga adaptasi.
Di antara sesama para anggota.
Ini menjadi sesuatu yang penting.